Seorang wanita ditemukan tewas di jalur Transjakarta di Jalan Yos Sudarso, Koja, Jakarta Utara, Sabtu sore.
Diduga korban ketakutan dan melompat keluar dari angkot saat dirinya menjadi korban penodongan.
Di dalam angkot jurusan Tanjung Priok Kelapa Gading.
Sementara sang sopir angkutan umum KWK Pulo Gadung Tanjung Priok menyerahkan diri.
Dan mengaku sempat diancam juga dengan senjata tajam oleh dua tersangka pelaku penodongan.
Tim identifikasi dari Polres Metro Jakarta Utara menyisir lokasi jalur Transjakarta di Jalan Yos Sudarso, Koja, Jakarta Utara.
Di lokasi, petugas menemukan ceceran darah, sepatu, dan sebuah tas yang diduga milik korban.
Korban merupakan korban penodongan di dalam angkot yang ketakutan dan melompat keluar dari angkot 30A jurusan Tanjung Priok, Pulo Gadung.
Korban sempat dibawa ke rumah sakit tapi akhirnya meninggal dunia.
Asih Sukaisih, korban penodongan yang tewas akibat loncat dari dalam angkot.
Ternyata merupakan tulang punggung keluarga dan memiliki.
Dua orang anak yang berumur 11 dan 7 tahun.
Warga Rawabinangun, Rawadada, Koja, Jakarta Utara itu menjadi orang tua tunggal bagi kedua anaknya.
Lantaran sang suami meninggal dunia karena sakit 6 tahun lalu.
Korban bekerja di sebuah tempat pengisian bahan bakar di wilayah Kelapa Gading, Jakarta Utara.
Sementara itu, sopir angkutan umum yang ditumpangi korban Sabtu malam mendatangi Polsek Koja, Jakarta Utara.
Erlangga, sang supir angkutan umum KWK Pulo Gadung Tanjung Priok ini,
Juga mengaku sempat diancam dengan senjata tajam oleh dua tersangka pelaku penodongan.
Dia jatuh, dia lompat karena Tapi posisinya itu kencang loh pas dia lompat. Bukan kencang apa ya Allah, nggak tahu lah, pas saya lihat geletak itu di belakang Pak. Udah gitu pas turun cowok yang dua itu penumpang, nah baru dikalungin saya pisau, suruh kabur. Berarti.
Petugas kepolisian masih memeriksa tiga orang saksi dan mengamankan mobil angkot.
Kasus ini ditangani Polsek Koja, Jakarta Utara.